BPJS Ketenagakerjaan mendapat predikat wajar tanpa pengecualian atau WTP atas laporan keuangan tahun buku 2016 dari Badan Pemeriksa Keuangan.
Predikat wajar tanpa pengecualian diraih BPJS Ketenagakerjaan setelah diaudit oleh tiga institusi, yakni Badan Pemeriksa Keuangan atau BPK dan dua kantor akuntan publik.
Perolehan WTP ini merupakan yang ke-24 kali sejak masih berbentuk PT Jamsostek Persero pada 1992 hingga sekarang berbentuk Badan Hukum Publik BPJS Ketenagakerjaan.
Sampai akhir 2016, BPJS Ketenagakerjaan mengelola dana investasi 261,22 triliun rupiah yang terdiri atas aset BPJS Ketenagakerjaan hampir 10 triliun rupiah dan aset dana jaminan sosial 251 triliun rupiah.
Pendapatan investasi yang dihasilkan dari dana kelolaan tersebut Rp21,76 triliun dengan total imbal hasil 9,42%.